Saudara, seorang pemuda di Berau, Kalimantan Timur tewas di tangan ibu dan adik kandungnya.
Untuk menutupi pembunuhan, kedua pelaku sempat berpura-pura panik menemukan jasad korban di dalam kamar.
Kasus kematian seorang pemuda di Teluk Bayur, Jalan Sungai Kuyang, Kabupaten Berau, Kalimantan Timur sempat menghebohkan warga.
Pengakuan ibu korban yang menemukan jasad anaknya dengan sejumlah luka senjata tajam nyatanya ditemukan banyak kejanggalan.
Cerita rekayasa sang ibu yang tega menghabisi anaknya sendiri ini terbongkar.
Usai polisi melakukan olah TKP dan memeriksa sejumlah saksi.
Pelaku yang turut diperiksa polisi akhirnya mengaku nekat menghabisi nyawa anaknya karena kesal.
Kerap meminjam uang namun tak kunjung dikembalikan.
Aksi pembunuhan bahkan dilakukan bersama adik kandung korban.
Saya sama pelaku. Intinya korban ini juga.
Kini tersangka sudah ditahan di Polres Berau.
Polisi juga telah mengamankan sejumlah barang bukti berupa pisau dapur dan pakaian yang digunakan tersangka saat menghabisi korban.
Keduanya dijerat pasal 340 KUHP.
Subsidiar pasal 338 dengan ancaman hukuman mati. Rijal Mustafa, Jasmine Jafar, Kompas TV Berau, Kalimantan Timur.